Presiden Joko Widodo menggelar rapat terbatas persiapan menghadapi Idul Fitri.
Dan Presiden memerintahkan para menteri Kabinet Kerja untuk menjaga harga bahan pokok.
Dan juga mengatasi kemacetan.
Presiden Joko Widodo ingin memerintahkan atau ingin pemerintah mempersiapkan dan menjaga ketersediaan bahan pokok.
Ia pun ingin menjungkir balikan harga bahan pokok agar turun.
Khusus untuk harga daging sapi, Presiden ingin agar harga tidak lebih dari Rp80.000.
Sementara itu terkait kemacetan, Presiden memerintahkan Menteri Pekerjaan Umum.
Dan Perumahan Rakyat mengatasi antrian di gerbang tol.
Presiden ingin ke depannya aplikasi sensorik yang terhubung dengan akun pengemudi dapat diterapkan di Indonesia.